Gak salah lagi.
Ini memang kalung turun temurun dari keluarga besar Papa Erlangga.
Misi, Bu.
Sepertinya pernah ketemu ya, Pak.
Waktu itu ibu dan anak anak panti ngisi acara di hotel saya.
Silahkan masuk, Pak.
Silahkan Pak Raka, silahkan duduk.
Ya, terima kasih, Bu.
Tumben datang kemari.
Biasanya Ibu Ajeng.
Jadi saya langsung aja ya.
Sebenarnya saya datang ke sini mau nanya sesuatu.
Kalau Naya tinggal di sini, Bu.
Mbak Naya tinggal di sini.
Ada apa ya?
Kok Pak Raka bertanya-tanya tentang Naya?
Sini sayang sebentar.
Bilang ada tamunya mau ketemu ya.
Tante Naya lagi keluar, Bu.
Katanya ada keperluan.
Kalau gitu ibu telepon sebentar ya, Pak, ya.
Gak usah, Bu.
Gak apa-apa, saya tunggu di sini aja.
Om masih ingat sama aku nggak?
Eh, temen kamu gimana?
Temen aku alhamdulillah baik, Om.
Kalian sudah saling kenal?
Waktu itu aku pernah ketemu sama om ini.
Terus om ini temennya Tante Naya kan?
Iya, itu bener banget, sayang.
Tau gak sih?
Tante Naya tuh baik banget.
Waktu itu tuh dia.
Ngasih aku puding.
Itu puding yang biasanya Tante Naya bikin di hotel.
Eh, kamu tahu nggak?
Selain bikin puding.
Tante Naya itu jago banget loh.
Masak yang lain enak banget.
Maaf, Araka.
Gadisnya belum disuguhin minum.
sebentar bikin teh dulu ya pak ya
Iya Bu, makasih, makasih.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Gak salah lagi.
Ini memang kalung turun temurun dari keluarga besar Papa Erlangga.
Kalung ini warisan turun menurun dari papa.
Papa bakal marah besar.
Suatu saat nanti.
Kalau Mas punya keluarga dan anak.
Mas bakal kasih kalung ini ke anak Mas.
Ini memang kalung yang dulu dipakai sama Mas Aldi.
Kalung warisan keluarga Erlangga.
Artinya anak Mas Aldi yang selama ini aku cari-cari itu Aura.
Tuhan udah ngasih petunjuk.
Saat dulu aku ketemu sama Aura.
Om kenapa sedih?
Tante Naya cerita ya?
Aku gagal punya keluarga.
Aku nggak sedih.
Om cuma merasakan kesedihan kamu aja, Aura.
Aku bersyukur banget, Om.
Sekarang aku udah gak tinggal di jalanan lagi.
Sekarang aku udah tinggal di panti yang enak banget.
Apalagi aku punya Buati.
Yang baik dan sayang sama aku.
Itu udah lebih dari cukup.
Oh.
Walaupun Bu Ati bukan ibu kandung aku.
Tapi Bu Ati tuh baik banget sama aku.
Gak kayak keluarga aku.
Om.
Mereka tega buang aku sampai aku jadi gelandangan.

Aku sampai sekarang.
Belum bisa maafin mereka, Om.
Kalau sekarang aku jujur.
Gak bakal mau menerima aku sebagai keluarganya.
Saya.
Kamu itu kecewa.
Dan juga marah sama keluarga kamu.
Kamu harus ikhlas, kamu gak boleh sakit hati.
Dan jangan diingat-ingat lagi.
Kan sekarang ada ibu.
Aku janji akan bertanggung jawab.
Dan membayar semua beban yang Aura derita selama ini.

Kamu mau kan tinggal sama
Om.
Mau adopsi kamu.
Om gak cuma mau bikin aku seneng kan?
Om bener mau adopsi aku kan?
Om mau adopsi kamu.
Belum bisa jujur sama kamu, Aura.
Aku berasa kayak lagi mimpi, tau gak sih, Om?
Akhirnya aku diadopsi.
Apalagi kan aku diadopsi sama orang yang baik banget ya Om.
Untuk mengurus semua surat-suratnya.
Aura secepatnya juga.
Saya boleh bertanya?
Statusnya Pak Raka ini sudah menikah.
Belum ya? Belum.
Saya belum menikah.
Tapi walaupun saya belum punya pasangan.
Saya akan mengurus Aura dengan baik.
Dan mama saya juga pasti akan bantu saya.
Sekali lagi minta maaf ya, Pak.
Saya menanyakan hal tersebut.
Karena saya juga harus jaga-jaga.
Jadi yang mengadopsi Aura itu bukan keluarga yang salah.
Besok saya tunggu untuk surat-suratnya, Pak.
Om, makasih ya.
Sebagian dari keluarga Om.
Karena memang seharusnya.
Kamu sudah jadi bagian keluarganya Om.
Besok kamu jemput ya.

Tunggu ya.
Cerita-cerita sama Papa, ada apa?
Aduh, Nak, kamu tenang aja ya.
Nanti papa beliin kalung yang lebih bagus.
Kalung itu satu-satu peninggalan ibu kandung aku.
Eh, Pak, Pak, maaf, Pak.
Saya nggak tahu kalau Bapak ada di kamarnya Tasya.
Saya cuma mau ngasih tahu kalau makan malam udah siap.
Makan malam yuk.
Aku nggak lapar, Pa.
Nak, kalau kamu gak makan, kamu nanti sakit.
Aku mau ke kamar mandi dulu ya, Pa.
Aku mau cuci tangan.
Ya udah boleh, boleh.
Kalau gitu Papa tunggu di ruang makan ya.
Udah jangan nangis lagi, Nak.
Aduh, kenapa lagi sih si Tasya?
Kayaknya tadi habis nangis deh.